Sampai sekarang anak saya masih buta, Bu.
Apa Pak Remon nggak coba pakai cara operasi, Pak?
Atau mungkin Bapak cari donor mata buat anak Bapak.
Saya sudah melakukan itu, Bu Nawang.
Bahkan saya mengajak anak saya ke luar negeri.
Mencari dokter spesialis mata yang terbaik.
Gue gak mau.
Lo pikir hidup susah itu gampang?
Udah deh, gak usah sok-sokan bisa hidup susah.
Malah gue diceramahin, dimarah marahin lagi.
Sebenernya ikhlas gak sih ngasihnya?
Kalau nggak ikhlas nggak usah.
Tapi sebelum gue darah tinggi, mendingan lo ambil deh.
Tunggu deh, usus goreng.
Tapi ini kan jus di pinggir jalan.
Ini pakai airnya air apa?
Bukan kaki Gunung Fiji kan?
Ntar kalau air mentah.
Terus gue sakit perut, gue diare, terus gue pingsan.
Udah deh, gue tau kalau mau.
Ya udah, makasih ya.
Gue tau kok lo peduli sama gue.
Mas, sedekahnya dong, Mas.
Saya belum makan.
Ini buat Bapak.
Semoga rezekinya.
Gue harus bisa ngebiasain diri buat berhemat.
Dulu gue gampang buang-buang duit karena gue tinggal pakai credit card.
Sekarang gue harus kerja.
Jadi gue gak boleh boros.
Aku benar-benar pusing sekarang ini.
Aku nggak tahu caranya gimana ngadepin situasi kayak gini.
Raymond bener-bener marah besar sama aku.
Gara-gara kelakuan pangeran.
Pangeran tuh benar-benar keterlaluan.
Masa sih dia ngeblok HP aku?
Sampai aku nggak bisa ngubungin dia.
Jadinya Raymond narik semua investasinya di perusahaan aku.
Berantakan jadinya kantorku.
Alex masih aja mentingin bisnisnya.
Gak heran kalau pangeran kecewa.
Aku harus belajar dari masalah Alex dan Pangeran.
Karena aku gak mau hubunganku sama Rizky berakhir seperti mereka.
Menurut kamu apa yang harus aku lakukan, Lid?
Kalau menurut aku ya.
Kamu harus lebih mentingin pangeran.
Jangan sampai hubungan kalian jadi berantakan, Lex.
Terus kalau aku fokus ke dia,
Nurutin kemauan dia.
Kamu pikir nggak tambah berantakan perusahaan aku?
Raymond bisa aja makin neken aku.
Hancur perusahaan aku, Lid.
Tapi kebahagiaan pangeran itu lebih penting dari apa pun, Lex.
Menurut aku sikap Mel tuh terlalu berlebihan ya.
Baru jadi pacar aja dia udah nuntut macem-macem.
Bahkan sampai nginjek-nginjek harga diri pangeran.
Apalagi nanti dia jadi istrinya pangeran.
Hidup mereka bakal hancur.
Harta ini semua aku dapetin dengan susah payah.
Masa iya sih aku mau ngelepasin gitu aja?
Alex sama sekali nggak bisa berubah.
Di saat aku udah berusaha deket sama Rizky.
Dan pengen nebus semua kesalahanku.
Alex malah mentingin hartanya.
Dan gak peduli sama pangeran.
Kamu tolongin aku lah.
Supaya Raymond gak neken-neken aku lagi.
Aku gak bisa bantuin kamu lebih jauh.
Karena aku gak terlalu deket sama Pak Remon.
Yang dekat sekarang adalah Bu Nawang.
Bagaimana keadaan anak Bapak?
Udah membaik, Pak.
Sampai sekarang anak saya masih buta, Bu Nawang.
Apa Pak Remon gak coba pakai cara operasi, Pak?
Atau mungkin Bapak cari donor mata buat anak Bapak.
Saya sudah melakukan itu, Bu Nawang.
Bahkan saya mengajak anak saya ke luar negeri.
Mencari dokter spesialis mata yang terbaik.

saya tidak tahu kenapa
Saya tidak mau melakukan itu.

Saya tidak tahu kenapa.

saya tidak tahu kenapa
saya tidak mau melakukan itu
Obat yang paling manjur itu adalah pacarnya anak saya.
Tapi pacarnya anak saya itu pergi.
Nggak tahu kenapa nggak punya tanggung jawab.
Saya merasa terhina, Bu Nawang.
Dan saya berjanji saya akan menghancurkan hidupnya pacar anak saya.
Apa itu perlu, Pak Remon?
Kalau Pak Raymond melakukan itu.
Artinya Pak Remon masih ada dendam.
Pak.

Yakin itu menyiksa Pak Remon kan?

Gue.
Demi kebahagiaan anak saya.
Bahkan perempuan yang didekati oleh pacar saya, Bu Nawang.

Saya beri dia pelajaran.
Saya nggak setuju dengan apa yang Pak Remon lakukan, Pak.
Kenapa Bu Nawang tidak setuju?
Kalau menurut saya itu wajar, Bu Nawang.
Anak saya adalah anak satu-satunya.
Iya, saya yakin kalau Pak Remon itu.
Pak Remon pasti cinta dan sayang sekali sama anak Bapak.
Tapi apa harus, Pak?
Saya rasa nggak bijaksana ya, Pak.
Kalau bapak itu mengikuti semua kemauan.

Itu bisa mendewasakan anak Bapak.
apa itu bisa mendewasakan anak bapak
Pak Remon itu mengajarkan anak Bapak.
Untuk bisa ikhlas menerima apa yang terjadi, Pak.
Bapak dekati dia.
Sentuh hatinya, Pak.
Supaya dia bisa menerima keadaan.
Keadaan.
Yang namanya kebahagiaan itu.
Kita bisa dapatkan kalau kita itu bisa ikhlas, Pak.
Bukan dengan cara kita harus memaksakan kehendak.
Merebut sesuatu yang sebetulnya bukan menjadi hak kita.
Cuma Bu Nawang yang berani protes soal semua yang sudah aku lakukan untuk Mel.
Tapi entah kenapa aku gak pernah bisa protes.

Ucapan Bu Nawang memang ada benar.

Masa sih sekarang gue gak bisa makan makanan di restoran ini?
Padahal dulu gue mau makan apa aja.

Kalau menurut aku sebaiknya sekarang kamu cari pangeran.
Kamu ajak dia untuk ngobrol dari hati ke hati.
Aku yakin kok, Pangeran pasti mau dengerin kamu.
Asal dia gak ngerasa kamu paksa dan kamu tekan.
Emang kamu ngelakuin itu waktu Rizky keluar dari rumah?
Apa dia balik ke rumah dengan kamu buat kayak gitu?
Ya, sekarang Rizky udah tinggal sama aku.
Dan hubungan kita makin membaik.
Walaupun aku ya harus rela untuk nurutin kemauannya dia.
Terus emangnya apa kemauan Rizky?
Dia mau aku sama kamu gak terlalu dekat.
Apalagi hubungan kita lebih jauh lagi.
aku mau ke rumah
Yang masalah chat yang Bu Nawang tanyakan kepada saya.
Saya jujur, Bu Nawang, saya tidak tahu apa-apa masalah demo di kantornya Pak Alex.
Ya mungkin Pak Remon nggak terlibat ya, Pak.
Itu tuh terjadi sebetulnya karena dampak di kantor Pak Alex itu.
Ada gosip kalau perusahaannya akan pailit, Pak.
Ya mungkin saja karena.
Karena saya sudah menarik semua dana investasi saya di perusahaan Pak Alex.
Maaf, kenapa Pak Raymond harus melakukan itu, Pak?
Sebenarnya saya malas membicarakan ini.
Lagian Bu Nawang tumben bicarakan ini.
Apa disuruh Pak Alex?